Fenomena Om Telolet Om mewabah dan menjadi buah bibir dalam beberapa hari terakhir.
Bunyi khas klakson bus yang menjadi hiburan masyarakat tersebut ternyata menuai tanggapan serius dari pemerintah.
Mengutip dari detik.com, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menilai fenomena ini membahayakan bagi para pengguna jalan dan masyarakat sekitar.
Sebab atraksi klakson itu dapat memicu kecelakaan lalu lintas.
Karena itu Menhub menghimbau perusahaan operator bus tidak menanggapi permintaan masyarakat untuk membunyikan klakson.
Kementerian Perhubungan akan menggandeng kepolisian untuk mengkaji bersama fenomena ini.
Sebenarnya tidak ada peraturan yang melarang langsung armada bus menyembunyikan klakson.
Namun dalam pasal 69 Peraturan Pemerintah Nomor 55 Tahun 2012 diatur batas kebisingan klakson yakni 83 hingga 118 desibel.
Sebenarnya bukan melarang.
Saya sebagai pribadi itu senang musik ya.
Apalagi bis itu mungkin ikut joget juga gitu ya.
Yang bukan dihimbau itu karena ada indikasi mereka itu sampai ke jalan tol.
Nah, itu yang jangan gitu ya.
Tapi kalau kita diparkir bagus sekali.
Bahkan nanti satu waktu kita buat kata kontes bis telolet gitu ya.
Kita lakukan itu nggak apa-apa.
Karena ini kreativitas yang luar biasa.
Jadi larangan itu bukan larangan frontal kita nggak boleh.
Jangan di jalan raya.
Karena itu bahaya.